Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur kembali mengeluarkan guguran awan panas.
Dengan jarak luncur 2.500 meter ke arah tenggara.
Akibatnya, sejumlah kawasan di lereng Gunung Semeru diguyur hujan abu vulkanis dengan intensitas tipis.
Meski demikian, aroma belerang dari abu vulkanis menimbulkan keresahan warga.
Kalau hujan abu ini masih berlanjut, Pak. Masih berlanjut.
Ya, masih menimbulkan keresahan ke masyarakat.
Dan bau belerangnya kan sudah sedikit hilang sekarang.
Jadi untuk masyarakat yang mengungsi itu masih bisa memberanikan diri untuk kembali.
Hari ini terang, cuma ada hujan abu tipis.
Info dari pemerintah cuma harus.
Akhirnya keluar harus pakai masker.
Soalnya baunya itu masih ada bau lirang.
Data pos pengamatan gunung api periode 2 Desember jam 12 malam sampai 6 pagi menunjukkan.
Gunung Semeru telah mengeluarkan awan panas guguran sebanyak satu kali, guguran 11 kali, dan tremor harmonik dua kali.
Status Gunung Semeru masih waspada level 2.
Mengantisipasi dampak abu vulkanis, BPBD Kabupaten Lumajang membagikan
3.000 masker kepada warga.
Kondisi Semeru saat ini menurut hasil pengamatan dari pos pantau.
Cuaca cerah berawan dan mendung, angin bertiup lemah hingga sedang ke arah utara dan timur laut.
Dan kalau pengamatan dari tim, baik dari tim BPBD maupun dari Basarnas, bahwa sudah mulai mereda.
Petugas mengimbau masyarakat agar tidak melakukan aktivitas pada radius 1 hingga 4 km.
Mulai dari kawah aktif dan sektor lereng selatan tenggara sebagai alur luncuran awan panas guguran.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.